sampai jumpa di video selanjutnya
Pasti akan selamat. Percaya itu, percaya itu. Kenapa semua ini terjadi menjelang pernikahan kita, Mila? Ini namanya ujian dari Allah, Kak. Dan Mila yakin banget Allah pasti akan selalu melindungi umatnya.
Sabar ya, Kak Fadil. Bener, Indi. Kamu lihat dengan mata kepala sendiri. Fadil yang melakukannya. Iya, Indi lihat dengan mata kepala Indi sendiri. Indi lihat Fadil itu narik-narik kakinya Edo. Dan habis itu Edo didorong.
Sama Fadil, Tante. Ya ampun, jahat banget sih Fadil, Indi. Kenapa sih dia nyakitin Edo, Indi? Indi juga nggak tahu, Tante. Indi aja nggak nyangka Fadil.
Bisa kayak gitu? Setahu Indi, dari kecil itu Fadil itu anak yang baik. Nggak mungkin berbuat jahat. Untuk membuat orang nangis aja dia nggak tega, Tante. Dan menurut Indi, sekarang ini
Bukan Fadil, Tante. Dia bukan Fadil. Maksud kamu apa, Cindy? Ya maksud Indi, dia melakukan ini itu bukan dengan kesadaran diri dia sendiri, tapi oleh hasutan orang lain, Tante.

Yang mengenai kepala bagian belakangnya menyebabkan saudara Edo mengalami gegar otak yang cukup berat. Selain itu dia juga kehilangan banyak darah. Jadi
Sampai saat ini Edo belum sadarkan diri. Dan dia harus menjalani perawatan intensif. Ya ampun, Tante. Udah, Tante tenang ya.
Pasti sembuh kan, Dok? Edo pasti bisa selamat kan? Kami belum bisa mendiagnosa terlalu jauh karena kami harus menunggu.

sampai jumpa di video selanjutnya
Saya harap kamu dan keluarga kamu siap-siap. Siap-siap maksud Mbak apa? Ya, siap-siap. Karena sebentar lagi polisi akan datang.
Anak kamu Fadil. Tunggu dulu, Mbak, tunggu. Maksud Mbak apa polisi mau menangkap anak saya? Memangnya Fadil salah apa? Oh, jadi kamu belum tahu? Anak kamu belum cerita.
Sama kamu. Hah, pengecut dia ya. Berani berbuat tapi tidak berani bertanggung jawab. Mbak Marta, tolong jangan sembarangan ya, Mbak. Jangan sekali-sekali Mbak Marta menghina anak saya. Maksud Mbak apa
Sih? Kalau kamu belum tahu, saya akan beritahu sama kamu, Ambar. Anak saya Edo sekarang ini dirawat di rumah sakit. Dan dokter mengatakan kalau Edo itu mengalami gegar otak yang cukup berat. Karena apa? Semua ini karena Fadil. Fadil? Iya, Fadil yang
Sudah melakukan itu semua. Jadi saya harap kamu persiapkan diri dengan keluarga kamu. Karena sebentar lagi polisi akan datang menangkap anak.

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama Edo. Tapi Fadil sama sekali nggak sengaja, Ma. Edo yang jatuh sendiri. Kamu bertengkar sama Edo? Iya, Ma. Kenapa sih, Fadil? Kenapa lagi? Nggak ada bosen-bosennya kalian bertengkar. Karena Edo udah berusaha macam-macam sama Kava, Ma. Macam-macam sama Kava? Iya, Tante. Edo mau motong rambutnya Kava untuk dibawa ke lembaga tes DNA. Edo mau tes DNA lagi? Ngapain sih tuh anak? Nggak kapok-kapoknya. Udah, Fadil, kamu nggak usah takut ya, sayang ya. Pokoknya, Mama akan bela kamu. Dan kita akan hadapi ini semua sama-sama. Kamu tenang aja ya, nak. Mama percaya
sampai jumpa di video selanjutnya
Rumah sakit ya, Ma? Ke rumah sakit ngapain? Ma, Fadil nggak bisa tenang sebelum Fadil melihat Edo baik-baik aja, Ma. Dan sebelum Fadil menjelaskan duduk permasalahannya sama Tante Marta.
Sekarang geger otak. Kalau kamu ke rumah sakit, ini akan memperkeruh keadaan. Tapi Fadil nggak bisa berdiam diri, Ma. Fadil harus ke rumah sakit. Fadil harus tanggung jawab, Ma. Apa pun yang kamu katakan dan apa pun alasan.